Yaitu proses pergantian baju siswa baru.
Meminta murid-murid baru untuk mengganti pakaian dengan seragam sekolah.
Dilakukan SD Negeri Uwung Jaya, Kota Tangerang, Banten sebagai tes kemandirian dari murid.
Saat dikonfirmasi pada Kamis siang, pihak sekolah mengatakan bahwa acara ini
Merupakan bagian dari tradisi yang telah dilakukan bertahun-tahun.
Dan mendapatkan persetujuan dari komite sekolah.
Pihak sekolah juga telah melakukan rapat dengan orang tua murid untuk mengadakan acara ini.
Kami juga tidak bermaksud untuk melecehkan atau apa ada tindak susila dan sebagainya.
Kegiatan ini tidak pernah diprotes oleh orang tua.
Kegiatan ini juga didukung oleh komite.
Kemudian juga oleh atasan kami, Korwil dan pengawas.
Dinas Pendidikan Kota Tangerang tetap memberi teguran yang keras.
Terkait adanya kegiatan ganti baju siswa-siswi kelas 1 SD yang menuai polemik di masyarakat.
Menurut Kadisdik Kota Tangerang Jamaludin,
Sekalipun bertujuan.
Tujuan untuk melatih kemandirian.
Kadisdik pun meminta pihak sekolah untuk meniadakan kegiatan tersebut pada tahun depan.
Menurut saya, Kepala Dinas Pendidikan itu adalah keliru.
Dan itu tidak boleh terjadi dan tidak boleh terulang lagi.
Jadi kami dari Dinas Pendidikan sudah membuat surat teguran kepada kepala sekolah.
Dan juga kepala sekolah tersebut, yaitu SD Uung Jaya, sudah minta maaf kepada semua pihak.
Baik itu kepada pemerintah daerah dalam arti Pak Wali Kota, Kepala Dinas Pendidikan.
Termasuk juga orang tua.
Dan semua pihak dia sudah minta maaf.